Inilah rumah milik Zainuddin di Kampung Margajaya,
Kecamatan Negara Batin, Kabupaten Waikanan, Lampung.
Selama satu tahun ini warga tidak menyangka.
Jika di dalam septic tank rumah tersebut.
Jenazah Zainuddin bersama istri, anak, dan cucunya dikuburkan.
Diduga pembunuhan terhadap pria berusia 40 tahun.
Beserta keluarganya ini terjadi Oktober 2021 silam.
Peristiwa pembunuhan ini baru terungkap Kamis siang.
Kepolisian Resor Waikanan, Lampung berhasil menangkap dua tersangka.
Yakni ER dan WH.
Awalnya polisi mendapat pengakuan dari tersangka WH.
Yang mengaku ikut melakukan pembunuhan terhadap Juanda.
Yang terjadi pada Februari 2020.
Dari keterangan WH, pelaku pembunuhan adalah ER.
Yang merupakan saudara tiri Juanda.
Jenazah Juanda dikuburkan di kebun singkong tidak jauh dari rumahnya.
Dari pengakuan ini, polisi berhasil menangkap ER.
Di tempat persembunyiannya di daerah Kabupaten Lampung Selatan.
ER yang merupakan anak kandung Zainuddin.
Ternyata merupakan pelaku utama pembunuhan keluarganya.
Yang berjumlah 5 orang tersebut.
Kepada polisi, ER mengaku sebelum membunuh Juanda,
Ia membunuh ayahnya Zainuddin, ibu tirinya Siti Romlah,
Kakaknya Wawan, dan keponakannya yang berusia 5 tahun bernama Zahra.
Keempat jenazah korban yang dibunuh Oktober 2021 ini.
Kemudian dikubur di septic tank rumahnya.
Diduga motif pembunuhan adalah berebut harta warisan.
Setelah melapor sekitar bulan Juli tahun 2022 itu.
Anggota Polsek ini melidik, ini kehilangan akhirnya dilidik lah.
Sehingga didapat informasi bahwa ada indikasi.
Yang dilaporkan hilang tersebut satu keluarga ini.
Kemungkinan dibunuh sama.
sehingga inisial eimin ini dikuburkan kembali ke kppi
Ya, sehingga inisial E.

Selain menangkap kedua pelaku, polisi juga menyita barang bukti.
Berupa satu batang besi panjang sekitar 1,5 meter.
Satu unit handphone dan satu bilah kapak.
Sugianto, Andi Surahman, Lampung.
Es krim.